Tetap menyempatkan melakukan hobi di sela-sela kampanye menjadi salah satu kebiasaan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Ya, di tengah kesibukannya Sandi meluangkan waktu untuk berolahraga sembari membaca buku dan bermain musik.
Pak Sandi, ini saya selalu perhatiin Bapak tuh banyak variasi kegiatan untuk menghibur sela-sela blusukan.
Kira-kira apa aja sih Pak kegiatan Bapak itu?
Tadi kita kumpul terus relax, trading jokes, kita saling mengkoreksi buat kegiatan besok.
Biasa kan kita malam ada review kegiatan hari ini, terus menyiapkan untuk kegiatan besok.
Pak, saya juga sering melihat Bapak beberapa kali membaca sejumlah buku.
Buku apa aja sih Pak favorit Bapak yang belakangan ini sering Bapak baca dan kira-kira maknanya apa Pak buku-buku itu bagi Sandiaga?
Saya tidak pernah.
Berhenti membaca buku karena buku itu sumber inspirasi dan ya tentunya saya menambah wawasan.
Mengetahui apa yang menjadi pemikiran terkini dari penulis-penulis baik yang dari luar negeri maupun.
Buku-buku yang sering dikirimkan oleh teman-teman saya yang bilang.
San, lo mesti baca buku ini.
Nah, itu yang terus saya baca dan terakhir kita punya satu konsep baru.
Bahwa pemerintahan yang kuat dengan pola kepemimpinan yang tegas diperlukan untuk satu demokrasi agar bisa berkelanjutan.
Dan juga pemerintahan yang kuat.
Nah, ini yang saya lagi baca buku, bukunya judulnya The Sustainable State.
Aktivitas sosialisasi dan kampanye itu juga bisa merangkum hobi saya, misalnya lari. Besok kita buat acara lari sembari menyapa warga.
senam sama ibu ibu
senam sama ibu ibu
senam sama ibu ibu
Sama ibu-ibu.
senam sama ibu ibu
Bisa dilakukan sebagai bagian daripada sosialisasi berenang, juga kita bisa banyak kegiatan seperti main basket dan main musik, itu juga hobi-hobi saya yang akhirnya harus digabungkan dalam sesi berkampanye.
Ya, Sandiaga Uno, mari kita biarkan beliau untuk beristirahat.